Dua anak di kawasan Cilincing, Jakarta Utara dibawa kabur oleh pengasuhnya.
Kasus ini sempat akan dilaporkan ke polisi oleh sang ibu.
Namun kemudian keduanya ditemukan 2 hari kemudian.
Di rumah kontrakan yang berada di Gang Pepaya,
Kramat Jaya, Cilincing, Jakarta Utara inilah.
Tempat tinggal dua anak laki-laki yang dibawa kabur oleh pengasuhnya.
Pada Sabtu pagi 27 April 2020.
Sang ibu bernama Mahmudah tak kuasa menahan tangis.
Ketika menceritakan tentang kedua anaknya yang menghilang dari rumah.
Mahmudah menyebut pengasuh tersebut baru seminggu bekerja dengannya.
Untuk mengurus kedua anak Mahmudah yang berumur 6 tahun dan 3 tahun.
Ia pun menyiapkan sejumlah berkas untuk melaporkan tindakan pengasuhnya itu ke polisi.
Namun 2 hari berselang, Mahmudah akhirnya bisa kembali.
Keduanya ditemukan di pinggir rel di kawasan Bulak Kapal, Bekasi, Jawa Barat.
Dalam kondisi sehat oleh keluarga pelaku yang sempat ikut mencari.
Motifnya apa sih, Bu? Dia mau nyulik, meres atau gimana sih, Bu?
Enggak, namanya orang stres.
Tapi kalau kata dia mah katanya saya nggak kasih uang.
Dia tuh katanya, kan ditanya sama saudaranya.
Sama mamanya katanya gue nggak dikasih duit gitu.
Dikasih duit lah, Pak, masa saya nggak kasih uang?
Saya kasih uang, cuman hari kejadian itu.
Dia itu cuman mondar-mandir, mondar-mandir.
Saya tungguin dia nggak masuk-masuk.
Saya tuh udah nyiapin uang buat dia.
Keberadaan pelaku kini tidak diketahui.
Namun Mahmudah tak lagi mau melaporkan kasus ini ke pihak kepolisian. Harko Sutiono,